Aku harus tahu gimana keadaan Abi, Reva.
Abi baik-baik aja kan di sana?
Aku tahu kamu habis dari sana pasti.
Dewi, kamu masuk sekarang.
Aku tahu, kamu mau ke rumah Mama Retno kan?
Kamu mau ngacauin semua rencana aku, iya kan?
Jadi Abi boleh kok.
Kalau Abi juga memanggil Tante Reva dengan sebutan Mama.
Tante jadi semakin kagum sama kamu.
Hati kamu terbuat dari apa sih?
Sampai kamu bisa segitu pedulinya sama anak yang bukan anak kandung kamu.
Akan mengizinkan dia untuk memanggil kamu.
Abi.
Tante Dewi.
Aku pulang ya, Tante.
Abi, Mama Reva.
aku pulang ya tante dewi

Ya Allah, kuatkan aku.
Rumah mama gak jauh lagi.
Kamu ngapain di situ?
Aku harus tahu gimana keadaan Abi, Reva.
Abi baik-baik aja kan di sana?
Aku tahu kamu habis dari sana.
Sih?
Dewi, kamu masuk sekarang.
Aku tahu kamu mau ke rumah Mama Retno kan?
Kamu mau ngacauin semua rencana aku, iya kan?
Aku mau mastiin Abi baik-baik aja.
Dewi, udah deh, kamu gak usah bodoh.
Mendingan sekarang kamu masuk.
Kalau kamu nggak masuk, perjanjian kita akan batal.
Kamu tahu kan resikonya?
Kamu gak akan pernah bisa ketemu sama Abi.
Mendingan kamu masuk sekarang juga, Dewi.
Pulang lebih.
Awal ya, aku mau ngomong sesuatu.
Sama kamu. Mau bicara.
Bisa ngomong di telepon.
Panggilan kepada Dokter Kusmara ditunggu di IGD segera. Sekali lagi, panggilan kepada Dokter Kusmara ditunggu di IGD segera.
Mas Bobi di rumah sakit.
Nisa, aku harus pergi dulu nih.
Nanti aku telepon ya.
Mas Bobi berkeliaran di rumah sakit.
Pasti dia mau ngurusin Dewi.
Ini gak bisa aku biarin.
Dia sudah terlalu tersesat lebih jauh.
Aku harus menyingkirkan dia untuk sementara waktu.
Biar dia tidak terus-terusan menjadi malaikat pelindung buat Dewi.
Kamu ganti baju.
Aku gak mau kamu sakit.
Kalau kamu sakit aku yang repot.
Dan aku juga gak.
Gak mau Mas Fahri terus-terusan ngurusin perempuan penyakitan kayak kamu.
Seharusnya kan tadi kamu bawa aku ke rumah Mama Retno.
Bukan ke sini.
Kamu udah janji sama aku.
Kamu ikutin apa yang aku mau.
Selama aku bantu kamu untuk mendapatkan yang kamu mau.
Gak usah lebay kamu, Dewi.
Kamu itu baru bantu aku sekali.
Itu pun belum ada perkembangan yang menyenangkan.
Terus sekarang kamu minta aku melakukan suatu hal yang lebih.
Jangan mimpi kamu.
Kalau aku berhasil bantu kamu,
Dan nanti kamu akan tetap mengambil Mas Fahri dari aku.
Udah deh. Mendingan sekarang kamu ganti baju.
Di kamar aku tuh ada toilet.
Gue mau ketemu Dewi.
Tadinya gue pengen jenguk Dewi setelah gue pulang dari kantor.
Tapi kebetulan gue lagi ada meeting deket sini.
Jadi kenapa nggak sekalian?
Saya juga mau.
Ya, mumpung nggak ada pasien saat ini.
Jadi cuma tadi mau mampir sebentar.
Ngelihat Dewi juga.
Iya, ada apa?
Iya, aku cuma mau kasih tahu aja kalau
Dewi ada di apartemen aku.
Gini, Mas, tadi tuh.
Aku nemuin Dewi di pinggir jalan.
Kayaknya sistem keamanan di rumah sakit kamu itu sangat payah sekali ya, Mas.
Sampai-sampai pasien yang lemah seperti Dewi.
Bisa kabur berkali-kali.
Iya, maksud aku.
Kalau misalkan kamu mau cari Dewi, kamu tahu harus ke mana.
Ya, terima kasih.
Jadi gini Bobby, ternyata.
Ternyata Dewi itu ada observasi, ada beberapa tes yang harus dijalankan saat ini.
Jadi sekarang dia emang gak bisa.
Gak bisa dijenguk sebenarnya.
Jadi mungkin mendingan besok.
Besok aja atau mungkin hari yang lain.
Dokter jaganya yang.
Yang tanganin Dewi barusan kabarin.
Oh, ya udah gak apa-apa.
Kalau gitu gue balik besok aja.